WFH kenapa? Karena kemarin banyak yang ditangkapin.
Enggak sih, ada yang kebetulan PPKM sih masih diperpanjang. Oh, oke.
Direktorat Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Kembali menggerebek sebuah ruko yang dijadikan kantor di Kelapa Gading, Jakarta Utara pada Senin malam.
Pada prakteknya, pinjaman online ilegal ini meneror para nasabah.
Dengan kata-kata kasar yang bersifat mengancam.
Tidak hanya itu, para debt collector ini juga menyebarkan konten porno yang telah diedit.
Sesuai wajah para nasabah.
Hal itu dilakukan apabila para nasabah telat membayar pinjaman.
Bahkan sering kali nasabah yang belum jatuh tempo telah mendapat teror yang serupa.
Di bawah PT ini ada 4 aplikasi yang mereka jalankan dan semuanya adalah ilegal.
Kalau kita lihat pada malam hari ini, kondisinya agak sepi.
Karena memang mereka sudah mulai memberlakukan bekerja di rumah.
Polisi menangkap 4 orang tersangka.
Pinjaman online ilegal ini diduga telah beroperasi selama kurang lebih 3 tahun.
Dan berhasil meraup nasabah sebanyak 8.000 orang.
Pinjaman online ilegal banyak meresahkan warga.
Dengan iming-iming mendapat dana cepat, justru berujung utang yang membengkak hingga
Otoritas Jasa Keuangan mengingatkan masyarakat untuk tidak tergoda tawaran pinjaman online atau pinjol ilegal.
Setidaknya ada sejumlah ciri dari pinjaman online ilegal yang wajib kita ketahui.
Selalu pastikan aplikasi pinjaman online tersebut telah terdaftar di Otoritas Jasa Keuangan.
Selalu waspada karena banyak aplikasi platform ilegal yang mencatut logo OJK.
Aplikasi pinjol ilegal biasanya akan meminta akses nomor kontak, galeri foto, dan data lainnya ke telepon seluler korban.
Harap waspada karena akses ini rawan disalahgunakan untuk mengancam korban saat menagih hutang.
Jangan tergiur iming-iming kemudahan pencairan dana sebelum membaca syarat perjanjian pinjaman dan jumlah bunga serta denda yang diberikan.
Ciri terakhir, umumnya pinjol ilegal tidak mencantumkan.
Nomor pengaduan serta lokasi alamat kantor yang tidak jelas.
Meskipun pinjaman online bukanlah metode yang salah untuk digunakan.
Namun lebih berhati-hati dalam mengelola keuangan sesuai kebutuhan dan kemampuan akan membuat hidup lebih tenang karena jauh dari hutang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.